Terdakwa kasus narkoba Ailuna Putri alias Lucinta Luna.
Divonis oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat 1
Tahun 6 bulan penjara dan denda sebesar 10 juta rupiah.
Dalam sidang putusan vonis yang digelar secara virtual,
Lucinta Luna tidak kuasa menahan tangis.
Mendengar putusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Meski hasil tes urin yang dilakukan negatif,
Terdakwa Lucinta Luna terbukti bersalah.
Menyalahgunakan psikotropika jenis Riklona.
Dan narkotika jenis ekstasi.
Yang didapatkan dari hasil uji rambut di laboratorium BNN.
Atas putusan ini, Lucinta Luna harus menjalani hukuman penjara.
Selama 1 tahun 6 bulan di Rutan Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Dan membayar denda 10 juta rupiah.
Pihak Lucinta Luna pun tidak mengajukan permohonan banding.
Sementara itu, pihak jaksa penuntut umum menilai.
Hukuman terdakwa terlalu ringan dibandingkan tuntutan sebelumnya.
Tahun penjara.
JPU akan meminta banding dalam 7 hari mendatang.
Atas putusan majelis hakim.
Sebelumnya, Lucinta Luna ditangkap oleh Satuan Reserse Narkotika.
Polres Jakarta Barat di apartemen Tamrin City, Jakarta Pusat.
Pada tanggal 11 Februari lalu.
Pihak kami pikir-pikir untuk 7 hari ke depan baru mengambil sikapnya. Berarti menunggu sikap dari mereka dulu? Dari kita, dia sudah terima kan.